Satu keluarga asal Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat di Donggala, Sulawesi Tengah.
Sejak peristiwa tsunami menerjang, hilang kontak hingga saat ini.
Keluarga di Lombok cemas dan mengharapkan ada kabar baik tentang kondisi mereka.
Satu keluarga asal Kabupaten Lombok Barat NTB yang tinggal di Donggala, Sulawesi Tengah.
Pasca kejadian tsunami hingga saat ini belum bisa dikontak oleh kerabatnya di Lombok.
Keluarga asal Dusun Bilekedit, Desa Babussalam, Kecamatan Gerung, Lombok Barat ini.
Terdiri dari ayah, ibu, tiga orang anak, serta seorang sepupu.
Masun dan Sapnah bersama tiga orang anaknya sudah lama tinggal dan bekerja di Donggala.
Demikian juga dengan Sapri, sepupunya yang selama ini menjadi penghubung keluarga di Lombok dan Donggala.
Juga tidak bisa dihubungi.
Perasaan kami terhadap keluarga kami termasuk adik misan kami.
Dari sebelum gempa kami pernah sempat komunikasi, ada komunikasi.
Dan pasca gempa sampai detik ini tidak bisa komunikasi.
Kepala desa setempat membenarkan memang banyak keluarga asal Lombok yang tinggal di Sulawesi.
Terutama di lokasi-lokasi transmigrasi.
Namun pada umumnya bisa dihubungi pasca tsunami kecuali keluarga Mahsun.
Jadi ada beberapa kita sekitar 5 KK yang ada di sana.
Terutama yang di Mamuju, terus ada yang di Donggala.
Nah, warga kita.
Ya, di Donggala ini yang sampai detik ini tidak ada komunikasi sama sekali.
Ini ada lima jiwa di situ.
Terus yang satu lagi ini Sapri yang keluarganya sangat cemas di Dusun Bilakedit.
Hingga 5 hari setelah gempa dan tsunami di Palu dan Donggala.
Keluarga Mahsun di Lombok masih dipenuhi kecemasan.
Mereka berharap petugas atau tim relawan dan tim SAR bisa menemukan keluarga mereka.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.